Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today, terdakwa kasus penganiayaan Bahar bin Smith.
Mengancam Presiden Joko Widodo setelah menjalani sidang lanjutan Kamis pagi.
Ancaman itu dilontarkan Bahar karena merasa diperlakukan tidak adil dengan hukuman yang dijalani.
Sementara itu menanggapi ancaman tersebut, pihak istana menilai Bahar bin Smith salah alamat.
Karena presiden tidak pernah melakukan intervensi hukum.
Setelah mendengarkan tanggapan jaksa penuntut umum atas eksepsi yang disampaikan penasihat hukumnya.
Pada siang sebelumnya, Bahar bin Smith langsung meninggalkan ruang persidangan.
Dengan pengawalan petugas kepolisian, Bahar melontarkan ancaman kepada Presiden Joko Widodo.
Namun ia tak menjelaskan secara terperinci maksud ancamannya tersebut.
Ketidakadilan hukum dari Jokowi.
Tunggu saya keluar dan akan dia rasakan pedasnya lidah saya.
Sementara itu, Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko menilai.
Ancaman Bahar bin Smith kepada Presiden Jokowi salah alamat.
Ia mengatakan presiden tidak pernah mengintervensi kasus hukum.
Muldoko mengaku heran mengapa setiap fenomena yang terjadi selalu dikaitkan dengan Presiden Jokowi.
Menurut dia, seluruh pelanggaran hukum tidak ada kaitannya dengan Jokowi.
Muldoko menyatakan ancaman yang dilontarkan Bahar kepada Presiden.
Merupakan bagian dari upaya penggiringan opini untuk mendelegitimasi kepemimpinan Jokowi.
Belajar lagi itu, Smith itu.
Bahwa semua persoalan hukum itu ada yang menangani.
Presiden sama sekali tidak pernah intervensi atas persoalan-persoalan hukum.
Jadi kok seolah-olah dituduhkan, wah ini gara-gara Pak Jokowi ini.
Ini kesalahan sasaran, salah alamat, salah lirik gitu.
Sebelumnya Bahar bin Smith menjadi tersangka karena melakukan penganiayaan.
Terhadap dua remaja pada Desember tahun lalu.
Bahar pun menjalani penahanan di markas Polda Jawa Barat akibat perbuatannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.